Penanganan korban penembakan kelompok bersenjata di Papua masih terus dilakukan.
penangganan korban menembakan kelompok bersenjata di papua

Menembus ke distrik Yigi yang memang jaraknya sendiri memang cukup jauh. Dan kabarnya pula di distrik Yigi tersebut lebih banyak korban tewas karena memang lokasi penembakan lebih banyak terjadi di tempat tersebut, yaitu dikabarkan ada sekitar dua.
Orang yang tewas di distrik Yigi tersebut. Namun informasi tersebut masih belum valid, kami sendiri masih mencari update yang lebih lengkap lagi nantinya. Dan
penangganan korban menembakan kelompok bersenjata di papua
penangganan korban menembakan kelompok bersenjata di papua
Dari Panglima TNI begitu. Apakah sudah ada informasi baik dari kepolisian dan juga TNI sudah bisa memetakan ini kelompok kriminal ini kemudian siapa dan posisinya ada di mana? Bagaimana kemudian
Pihak keamanan ya, baik dari TNI juga Polri, ini melakukan pemetaan terhadap kelompok kriminal bersenjata di Papua ini?
penangganan korban menembakan kelompok bersenjata di papua

Mereka membawa, kami sendiri belum mengetahui berapa.
Mereka dikabarkan membawa.
Jenazah atau korban luka. Namun yang
Tersebut membawa satu jenazah.
Dari pihak TNI yang gugur yaitu Serda Handoko.
Dan satu korban luka dari
Pihak TNI. Namun kami juga mendapat
Informasi bahwa ada 4 ambulan yang
Disiapkan untuk menyambut jenazah.
Menyambut korban maupun jenazah tersebut. Jadi belum.
Diketahui berapa jenazah yang atau korban.
Luka yang dibawa.
Dari Bandara Kemenyam di Nduga, Reinhardt.
Baik, Iwan, dengan minimnya informasi.
Terkait dengan penyerangan yang terjadi di Papua.
Ini saat ini bagaimana?
Kemudian pihak kepolisian dan juga.
Untuk bisa melakukan pengamanan.
Di sana? Karena ini kan masih belum.
Kondusif. Apa yang menjadi kendala-kendala utama?
TNI dan juga polisi ataupun kepolisian.
Untuk bisa mengamankan situasi di sana?
Yang pertama dari pihak
Hambatan-hambatan untuk dari pihak TNI.
Dan Polri itu adalah luasnya area yang
Harus mereka amankan. Seperti yang saya
Sebutkan tadi bahwa sebenarnya penembakan.
Atau konflik tersebut terjadi di dua tempat, yaitu
Di Distrik Mbua dan di Distrik Yigi.
Antara distrik.
Tersebut sebenarnya jaraknya cukup jauh dan terputus dari.
Ada pembangunan dan karena itu.
Dilakukan pembangunan jembatan, jadi jalan.
Antara distrik Yigi dan distrik Mbua itu sebenarnya.
Tidak tersambung dan mereka pun harus.
Melakukan perjalanan sekitar beberapa jam.
Untuk melakukan perjalanan dari Distrik Mbua.
Dan distrik Yigi. Dan
Selain luasnya wilayah yang harus di cover juga.
Dan masih banyak juga.
Dari kriminal bersenjata yang berada di sekitar.
Distrik Yigi tersebut.
Walaupun masih belum diketahui pasti.
Dan jumlah mereka ada berapa dan.
Kemudian apa saja perlengkapan.
Senjata mereka. Dan selain itu juga.
Ada kesulitan komunikasi karena di
Distrik-distrik ini, distrik Mbua dan Yigi ini.
Berada di pegunungan yang berada di tengah-tengah.
Di pegunungan di tengah-tengah.
Papua tersebut. Jadi untuk komunikasi.
Hanya bisa dilakukan melalui.
Telepon satelit. Jadi memang.
Dinamika lapangannya cukup sulit untuk.
Melakukan sejumlah pengamanan yang harus.
Bisa dilakukan oleh aparat TNI dan Polri.
Reinhardt. Baik, terima kasih Iwan Hermawan.
Tetap berhati-hati, kami akan terus.
Pantau nanti apa informasi terbaru dari Anda.
Langsung dari Timika, Papua.
Iwan Hermawan, korespondensi.
CNN Indonesia.